Pada era serba digital, e-commerce menjadi pintu masuk utama bagi pengembangan produk lokal.
Kekuatan ekonomi bisa ditopang dengan pengembangan produk hingga menyentuh wilayah pedesaan.
Bersama dengan Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal, dan Transmigrasi.
Ratusan mahasiswa mendapatkan wawasan untuk memanfaatkan platform digital.
Melalui e-commerce, produsen dapat menjual produknya tanpa bertatap muka dengan pembeli.
Strategi ini juga dapat mendorong produk lokal merambah pasar internasional.
Oleh kita, oleh saya, oleh teman-teman di Telkom University.
Tingkat kemiskinannya khususnya di Kabupaten Bandung ya Pak.
Angka Mungkin tidak mengenal dengan teknologi.
Boleh tepuk tangan lagi untuk Dr. Ivanovic.
Indonesia bekerjasama dengan Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Mengadakan CNN Meet Up di kampus STT Telkom Bandung.
Dengan tema e-commerce menjadi unsur utama mewujudkan inovasi desa.
Langsung saja kita menyapa koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Yang kini telah berada di Gedung Damar Telkom University Bandung.
Ruli, selamat siang. Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Anissa.
Dan memang kali ini CNN Indonesia menggandeng dengan Kementerian Desa dan juga Telkom University.
Dalam acara yang sangat luar biasa sekali dengan berjudul Desa Novation.
Nah, kali ini memang kalau kita melihat bagaimana pemerintah bisa dikatakan menganggarkan.
untuk bagaimana meningkatkan kualitas pedesaan
dan juga bagaimana pemerintah bisa dikatakan menjadi seorang pemerintah yang sangat luar biasa
Sebagian besar dikatakan menjadi salah satu tulang punggung perekonomian Indonesia ke depannya.
Dan kali ini bersama dengan teman-teman dari mahasiswa Telkom University.
Boleh dulu bikin seruan di sini seperti apa?
Oke, oh itu dia bagaimana Anissa keseruan teman-teman dari Tekong Music.
Karena sejak tadi pagi kita sudah melihat bagaimana paparan yang disampaikan oleh rektor dari Telkom University.
Dan juga tadi ada juga paparan disampaikan oleh Bapak Ivanovich sebagai Kepala Pusat Data dan Informasi dari Kemendes itu sendiri.
Dan kita mau coba tanya-tanya dulu dengan Pak Rektor di sini.
Sebagai tuan rumah pada pagi hari ini.
Pak, boleh berdiri, Pak.
Oke Pak, ini bisa dikatakan kalau kita ngomongin masalah e-commerce dan juga inovasi pedesaan.
Pasti terlepas dari bagaimana kreasi inovasi anak muda.
Nah, dari Telkom University ini sendiri sebenarnya akan ada program apa dalam meningkatkan citra desa ke depannya, Pak?
Ya, alhamdulillah Telkom University memang saat ini cukup ingin selalu berkontribusi untuk bangsa ini.
Seperti hanya semboyan kita sinergi bangun negeri.
Jadi dalam hal membangun desa ini kami menciptakan beberapa inovasi yang bisa langsung digunakan.
Maupun beberapa startup yang terkait dengan beberapa teman di pedesaan.
Contohnya misalkan kami berkontribusi untuk eFishery di Indramayu.
Kemudian kami juga ada startup yang terkait dengan nelayan, menghubungkan nelayan dengan memotong rantai pasok di sana.
Kemudian ada juga beberapa startup yang lain.
Dan insya Allah dari situ kita bisa lihat bahwa motivasi atau antusiasme dari
Rekan-rekan mahasiswa pun cukup besar.
Terbukti salah satunya yang kalau di Kabupaten Bandung kita sangat lekat dengan kegiatan Citarum Harum.
Di mana di sana inovasi dari mulai bagaimana mural untuk di pedesaan sampai implementasi IoT untuk penanganan pencemaran di Citarum.
Baik, bisa dikatakan sekarang Telkom University sudah menggalakkan akan ada inovasi-inovasi.
Baik dari startup atau teknologi lainnya dalam pengembangan pedesaan Indonesia ya Pak ya.
Dan mudah-mudahan akan semakin lancar ke depannya dan koordinasi dengan Kemendes juga semakin baik lagi.
terima kasih pak rektor
Ini kita akan bicara dengan salah satu poin utamanya pada pagi hari ini.
Sudah ada Pak Ivanovic, luar biasa sekali.
Pak, boleh sebelah sini Pak, kita backgroundnya teman-teman di sini.
Pak Ivanovic, ini bisa dikatakan kan memang kalau tadi Pak Rektor mengatakan ada startup yang coba dikembangkan di sini.
Dari perikanan, dari perkebunan juga pertanian.
Nah, sejauh ini kan kalau memang dari Kemendes sendiri, ada 4 prioritas yang coba diangkat dari Kemendes.
Pertama, bagaimana menciptakan program unggulan di desa.
Bagaimana bisa dikatakan menciptakan badan usaha milik desa.
Meningkatkan embung, jumlah-jumlah embung di pedesaan.
Dan juga bagaimana meningkatkan fasilitas olahraga juga di desa.
Nah, sejauh ini bagaimana elaborasi dan implementasi prioritas-prioritas tersebut di desa sejauh ini?
Ya, sebetulnya dari 4 program prioritas itu hampir semuanya sekarang sudah memberikan hasil.
Karena memang ini sudah tahun keempat ya.
Jadi produk unggulan kawasan pedesaan itu sebagai upaya untuk pengembangan kerjasama antar desa.
Itu sudah mencakup investasi yang.
Lebih dari 47 triliun dalam setahun gitu.
Ya, dan itu sudah berjalan termasuk menggunakan e-commerce.
Misalnya contohnya kawasan perikanan ya, di Sulawesi bagian tengah.
Itu sudah menggunakan e-commerce bekerja sama dengan off-taker ya.
Off takernya namanya Arunaf gitu.
Ini off taker dari anak-anak muda yang langsung mengekspor ya dari desa-desa itu.
Langsung dibawa ke Tanjung Priok.
Kemudian diekspor ke luar negeri.
Berarti dikatakan memang sudah ada koordinasi yang cukup solid ya Pak ya antara Kementerian Desa dengan mungkin bisa dikatakan startup dan juga inovator-inovator muda di Indonesia.
Nah, sejauh ini bagaimana upaya yang dilakukan oleh Kemendes sendiri dalam bisa dikatakan terus mengelaborasi kemajuan teknologi.
Ataupun bisa dikatakan strength ataupun bisa dikatakan kemauan oleh anak-anak muda saat ini dalam proses peningkatan ekonomi di pedesaan ini sendiri.
Sebetulnya sekarang ini ada tren bahwa anak muda kembali ke desa.
Beberapa indikasinya misalnya kepala desa, sekretaris desa ini umurnya rata-rata sekarang 44 tahun.
Jadi sudah semakin mudah begitu.
Kemudian apa namanya, tren bahwa startup masuk ke desa, kita mengetahui dari indikasinya bahwa ternyata ekonomi ekonomi yang sifatnya berhubungan dengan uang di desa itu meningkat dua kali lipat.
3 tahun yang lalu gitu.
Ada indikasi-indikasi awal bahwa ekonomi desa ini semakin banyak maju melalui usaha-usaha. Dan kami menduga usaha yang paling banyak itu memang melalui e-commerce saat ini.
Ini kan bisa dikatakan Kemendes bisa dikatakan bekerjasama dengan CNN Indonesia dan juga banyak menggandeng nanti kampus dan juga universitas lain di seluruh Indonesia, insya Allah.
Dan bisa dikatakan dengan program Kemendes yang sekarang lebih banyak menargetkan anak-anak muda.
Itu apa yang akan coba dicapai harapannya kira-kira, Pak?
Ya, sebetulnya bersama Telkom saja ya, kita berencana membuat Smart Village mulai akhir tahun ini.
Yang tentu saja semua penggunanya lebih banyak golongan milenial ini.
Baik itu milenial yang memang dari kota maupun yang sudah ada di desa.
Sekarang misalnya menggunakan e-commerce juga dan beberapa e-commerce yang berkaitan dengan wisata.
Supaya orang-orang muda di desa itu mulai bersiap masuk ke dalam wisata lebih cepat lagi.
Harap kita sama-sama ya bagaimana nanti anak muda kembali lagi ke desa.
Meningkatkan perekonomian di desa itu sendiri dengan ide-ide segar, ide-ide matang mereka.
Terima kasih Pak Ivanovic, terima kasih Pak Rektor, terima kasih juga teman-teman dari Telkom University hadir pada pagi hari ini.
Luar biasa sekali.
Kita masih ada banyak sekali program ataupun sesi-sesi yang ada pada hari ini.
Di mana nanti akan kita mendengarkan nanti bagaimana Prasidya Puspa nanti akan juga meningkatkan talk show dengan teman-teman dari Telkom.
Dan juga nanti akan ada sesi jurnalisasi bersama saya, juga ada Greg Bayu dan juga Vinanda sebagai produser lapangan.
Dan juga ada sharing pengalaman bagaimana mengelola sebuah e-commerce yang sangat bisa dikatakan erat dengan perekonomian di pedesaan dengan ada Tantio Bangun, CEO dari Kecipir.
Dan semuanya akan dikemas secara menarik tentunya hingga sore hari nanti dan mudah-mudahan akan memberikan impact luar biasa bagaimana peningkatan pembangunan perekonomian di pedesaan.
Kembali ke Anda, Anissa.
Baik, Ruli Kurniawan, terima kasih atas laporan langsung Anda dari Bandung, Jawa Barat. Salam untuk kawan-kawan di Telkom University. Selamat kembali melanjutkan tugas.